Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada tanggal 17 dan 18 Maret 2022.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 day reverse repo rate sebesar 3,50%.
Suku bunga deposit facility juga tetap sebesar 2,75%.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar 4,25%.
Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar rupiah.
Dari meningkatnya ketidakpastian pasar keuangan global.
Di tengah perakiraan inflasi yang tetap rendah.
Untuk mendukung pemulihan ekonomi nasional lebih lanjut.
Bank Indonesia lebih mengoptimalkan kebijakan makroprudensial akomodatif.
Akselerasi pendalaman pasar uang, dukungan kebijakan internasional.
Serta akselerasi digitalisasi sistem pembayaran.
Sejalan dengan itu, Bank Indonesia menempuh langkah langkah kebijakan.
Sebagai tindak lanjut sinergi kebijakan.
Komite Stabilitas Sistem Keuangan (KSSK) dalam paket kebijakan terpadu.
Untuk peningkatan pembiayaan dunia usaha, yaitu sebagai berikut.
Pertama, memperkuat kebijakan nilai tukar rupiah dengan tetap berada di pasar.
Dan pembelian SBN dari pasar sekunder atau yang sering.

Menjaga stabilitas nilai tukar sejalan dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Kedua, melanjutkan penguatan strategi operasi moneter.
Untuk mendukung stand kebijakan moneter akomodatif.
Ketiga, memperluas penggunaan instrumen sukuk Bank Indonesia atau SUKBI.
Pada tenor satu minggu sampai dengan 12 bulan.
Dalam rangka memperkuat operasi moneter syariah.
Berlaku mulai 16 April.
Keempat, memperkuat transparansi suku bunga dasar kredit SPDK perbankan.
Secara lebih rinci serta berkoordinasi dengan pemerintah dan otoritas terkait.
Untuk mendukung percepatan transmisi kebijakan moneter.
Dan peningkatan kredit pembiayaan kepada dunia usaha.
Kelima, memperkuat kebijakan rasio intermediasi makroprudensial.
Rem baik konvensional maupun syariah.
Dengan memasukkan wesel ekspor sebagai komponen pembiayaan.
Serta memperlakukan secara bertahap ketentuan disinsentif.
Berupa giro rasio intermediasi makroprudensial konvensional dan syariah.
Untuk mendorong penyaluran kredit dan pembiayaan perbankan.
Kepada dunia usaha dan ekspor.
Guna mengakselerasi pemulihan ekonomi.
Secara lebih rinci penguatan kebijakan rasio intermediasi makroprudensial.
Rem konvensional maupun rem syariah ini terdapat dalam lampiran.
Dalam siaran pers ini.
Keenam, mempercepat pendalaman pasar uang.
Melalui pengembangan transaksi repurchase agreement.
Atau repo antar pelaku pasar dan penguatan infrastruktur.
Infrastruktur transaksi guna mendukung efektivitas.
Transmisi kebijakan moneter dan manajemen likuiditas sektor keuangan.
Ketujuh, memfasilitasi penyelenggaraan promosi perdagangan dan investasi.
Serta sosialisasi penggunaan local currency settlement atau LCS.
Bekerjasama dengan instansi terkait.
Pada Maret dan April 2021 akan diselenggarakan.
Promosi perdagangan dan investasi di Singapura, Malaysia, Jepang, Amerika Serikat.
Australia, Tiongkok, dan Perancis, serta kegiatan sosialisasi penggunaan.
Local currency settlement di Jepang dan Malaysia.
Delapan, melanjutkan dukungan pengembangan ekosistem ekonomi.
Dan keuangan digital yang inklusif dan efisien, khususnya UMKM.
Penggunaan dan fitur QR Quick Response Code Indonesian Standard atau QRIS.
Penyelenggaraan Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia (FEKDI) dan Karya Kreatif Indonesia (KKI).
Dalam rangka mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Termasuk Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia (GBBI) dan Gerakan Nasional Bangga Berwisata Indonesia.
Sembilan, mendukung pembentukan tim percepatan dan perluasan digitalisasi daerah.
Dalam rangka mendorong inovasi, mempercepat dan memperluas pelaksanaan.
Elektronifikasi transaksi pemda.
Serta integrasi ekonomi dan keuangan digital.
Bank Indonesia terus memperkuat koordinasi.
Kebijakan dengan pemerintah dan KSSK.
Termasuk implementasi paket kebijakan terpadu KSSK.
Untuk mempercepat penyaluran kredit.
Pembiayaan dari perbankan kepada dunia usaha.
Pada sektor sektor prioritas yang mendukung pertumbuhan ekonomi.
Pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi.
Terjadi di negara negara yang mampu.
Serta menempuh stimulus kebijakan fiskal dan moneter yang besar.
Pertumbuhan ekonomi global pada tahun 2022.
Diperkirakan akan lebih tinggi dari perakiraan sebelumnya.
Sebesar 5,1%, terutama ditopang lebih tingginya.
Perkiraan pertumbuhan di Amerika Serikat.
Tiongkok, kawasan Eropa, dan India.
Sejumlah indikator dini pada bulan Februari 2022.
Mengkonfirmasi perbaikan ekonomi global yang lebih kuat tersebut.
Keyakinan konsumen serta penjualan retail yang terus meningkat.
Sejalan dengan perbaikan ekonomi global tersebut.
Volume perdagangan dan harga komoditas dunia.
Sehingga mendukung perbaikan kinerja ekspor.
Negara negara berkembang termasuk Indonesia.
Di dalam negeri, perbaikan perekonomian domestik.
Didorong oleh pemulihan ekonomi global.
Implementasi vaksinasi dan sinergi.
Kebijakan nasional yang terus diperkuat.
Perkembangan sejumlah indikator pada Februari 2022.
Mengindikasikan perbaikan yang terus berlangsung.
Di tengah mobilitas masyarakat yang meningkat terbatas.
Sejalan dengan masih diberlakukannya pembatasan di sejumlah wilayah.
Kinerja ekspor terus meningkat, terutama komoditas manufaktur.
Seperti besi baja, biji logam, kimia organik.
Dan mesin listrik. Seiring dengan kenaikan permintaan.
Dari negara mitra dagang utama.
Secara spasial, peningkatan kinerja ekspor terjadi.
Di sejumlah wilayah seperti Sulawesi, Maluku, Papua.
Di wilayah Jawa maupun Sumatera.
Selain itu, ekspektasi konsumen, penjualan eceran.
Dan Purchasing Manufacture Index di sektor manufaktur.
Akselerasi program vaksinasi nasional yang ditempuh oleh pemerintah.
Serta disiplin masyarakat dalam penerapan protokol COVID-19.
Diharapkan dapat mendukung proses pemulihan ekonomi domestik ke depan.
Selain itu, untuk mendorong permintaan domestik lebih lanjut.
Sinergi kebijakan ekonomi nasional terus diperkuat.
Dimaksud mencakup lima aspek.
Yaitu pembukaan sektor sektor produktif dan aman.
Seperti kendaraan bermotor, properti, makanan minuman.
Dan juga berbagai sektor lainnya.
Termasuk sektor restoran dan hotel maupun pariwisata.
Baik di tingkat pusat APBN maupun di tingkat daerah APBD.
Ketiga, penyaluran kredit perbankan dari sisi permintaan dan penawaran.
Antara lain melalui implementasi lanjutan paket kebijakan terpadu.
Yang telah diumumkan di bawah KSSK 1 Februari yang lalu.
Keempat, berlanjutnya stimulus moneter dan makroprudensial.
Yang ditempuh oleh Bank Indonesia.
Serta kelima, percepatan digitalisasi ekonomi dan keuangan.
Termasuk digitalisasi sistem bayaran.
Dalam rangka khususnya mendukung pengembangan UMKM.
Dalam kerangka Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Dan gerakan nasional berwisata di Indonesia saja.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia pada tahun 2022.
Diperkirakan akan meningkat pada kisaran 4,3 sampai dengan 5,3%.
Di sisi eksternal, neraca pembayaran Indonesia diperkirakan akan tetap baik.
Sehingga mendukung ketahanan sektor eksternal ekonomi Indonesia.
Defisit transaksi berjalan diperkirakan tetap rendah.
Didorong oleh surplus neraca barang yang berlanjut.
Neraca perdagangan pada bulan Februari 2021 mencatat surplus sebesar.
Melanjutkan surplus pada bulan sebelumnya sebesar 1,96 miliar dolar Amerika Serikat.
Kinerja positif tersebut dipengaruhi oleh ekspor.
Yang kembali mencatat kenaikan sebesar 8,56% year on year.
Terutama ditopang oleh permintaan yang naik.
Dari Tiongkok, Amerika Serikat, dan Jepang.
Serta kenaikan harga komoditas dunia.
Di tengah berlanjutnya perbaikan import.
Investasi portfolio yang mencatat net outflow sebesar 1,57 miliar dolar Amerika Serikat.
Pada bulan Maret 2021, data hingga 16 Maret.
Setelah sebelumnya pada bulan Februari 2021 mencatat net inflow.
Sebesar 7,14 miliar.
Dolar Amerika Serikat. Posisi cadangan devisa Indonesia.
Pada akhir Februari 2021.
Tercatat sebesar 138,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau 10 bulan import dan pembayaran.
Tingkat cadangan.
Internasional sekitar 3 bulan import.
Ke depan, defisit transaksi berjalan diperkirakan akan tetap rendah.
Yaitu sekitar 1 sampai 2% dari PDB pada tahun 2022.
Sehingga mendukung ketahanan sektor eksternal Indonesia.
Nilai tukar di pasar valuta asing.
Di tengah meningkatnya ketidakpastian pasar keuangan global.
Pergerakan nilai tukar rupiah relatif terjaga.
Didukung langkah langkah stabilisasi yang terus ditempuh oleh Bank Indonesia.
Mengalami perlemahan.

Rata dan 1,16.
Poin dibandingkan dengan level.
Pada akhir Februari 2025.
Sebagaimana tadi kami sampaikan.
Dipengaruhi oleh kenaikan yield US Treasury.
Dan menguatnya dolar Amerika Serikat.
Yang kemudian menahan aliran masuk.
Investasi portfolio asing ke pasar keuangan domestik.
Mencatat depresiasi sekitar 2,62%.
Dibandingkan dengan level akhir Desember 2022.
Dari sejumlah negara emerging lain.
Meksiko, Korea Selatan, dan Thailand.
Sejalan dengan permintaan yang belum kuat.
Inflasi indeks harga konsumen atau IHK.
Sejalan dengan permintaan domestik yang belum kuat.
Stabilitas nilai tukar yang terjaga.
Dan konsistensi kebijakan Bank Indonesia.
Dalam mengarahkan ekspektasi inflasi.
Melambat seiring pasokan domestik yang meningkat.
Dan permintaan yang belum kuat.
Inflasi kelompok administer prices.
Meningkat didorong kenaikan tarif.
Dan kenaikan tarif angkutan udara.
Sejalan dengan kebijakan moneter.
Yang akomodatif yang ditempuh Bank Indonesia.
Dan sinergi kebijakan fiskal.
Kondisi likuiditas di perbankan dan pasar keuangan.
Bank Indonesia telah menambah likuiditas.
Atau kuantitatif easing di perbankan.
Sebesar 776,9 triliun rupiah.
Atau 5,03% dari PDB.
Yang terdiri dari 726,6 triliun rupiah.
Dan sebesar 50,3 triliun rupiah.
Stimulus fiskal pemerintah juga terus.
Melakukan pembelian dari pasar perdana.
Sebesar 473,42 triliun rupiah.
Bank Indonesia juga melanjutkan.
Pembelian SBN dari pasar perdana.
Besarnya pembelian SBN di pasar perdana.
Sebesar Rp65,03 triliun.
Terdiri dari sebesar
Melalui mekanisme lelang utama.
Dan sebesar Rp42,13 triliun.
Melalui mekanisme lelang tambahan.
Rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga.
32,86%.
Dan pertumbuhan dana pihak ketiga.
Yaitu masing-masing sebesar.
Penurunan suku bunga kebijakan moneter.
Mendorong suku bunga terus menurun.
Masih perlu terus di.
Longgarnya likuiditas dan penurunan.
Suku bunga kebijakan Bank Indonesia.
Sebesar 150 basis point.
Mendorong rendahnya rata rata.
Suku bunga pasar uang antar bank.
Juga telah menurun sebesar.
4,06%.
Penurunan suku bunga kredit.
Hanya sebesar 75 basis point.
Sebesar 150 basis point.
Suku bunga dasar kredit.
Perbankan pada periode yang sama.
Hal ini menyebabkan spread.
Suku bunga dasar kredit terhadap bi 7.
Cenderung melebar dari sebesar
Penurunan suku bunga kebijakan.
Sehingga spread antara suku bunga.
Dan suku bunga deposito satu bulan.
9,16%.
Masih tercatat pada bank bank BUMN.
bank umum sastra nasional sembilan empat puluh enam
Dan kantor cabang bank asing 6,5.
Suku bunga dasar kredit bank bank.
Dengan keputusan penurunan yang telah diumumkan.
Bank bank BUMN tersebut.
Bank bank yang lain juga dapat mempercepat.
Penurunan suku bunga kredit sebagai upaya bersama.
Untuk mendorong kredit dan pembiayaan bagi dunia usaha.
Dalam rangka pemulihan ekonomi nasional.
Adequacy ratio perbankan pada Januari 2021 tetap tinggi sebesar 24,4%.
Dan rasio kredit bermasalah non performing loan tetap rendah.
Yaitu 3,17% bruto dan 1,03% neto.
Di tengah kondisi likuiditas yang longgar.
Fungsi intermediasi sektor keuangan belum kuat.
Tercermin dari masih terkontraksinya kredit pada bulan Februari 2022.
Sebesar 2,15% year on year dibandingkan dengan kontraksi 1,92% year on year pada Januari 2022.
Transaksi sistem pembayaran baik tunai maupun non tunai berjalan.
Di tengah tetap pesatnya digitalisasi ekonomi dan keuangan.
Dari sisi kebijakan sistem pembayaran.
Bank Indonesia terus mendukung pengembangan ekosistem ekonomi dan keuangan digital.
Antara lain dengan perluasan akseptasi kris melalui implementasi fitur kris Customer Present Mode (CPM).
Serta penggunaan kris sebagai salah satu metode pembayaran dalam e-commerce.
Selanjutnya, dalam rangka memperkuat penggunaan rupiah.
Sebagai satu satunya alat pembayaran yang sah di Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Bank Indonesia terus memperluas dan mempercepat edukasi rupiah.
Dalam rangka mengakselerasi program Cinta Rupiah, Bangga Rupiah, dan Paham Rupiah.
Saja Bank Indonesia, komitmen Bank Indonesia adalah terus melakukan langkah-langkah stabilisasi nilai tukar rupiah.
Sesuai fundamental dan mekanisme pasar.
Sebagaimana tadi telah saya sebutkan.
Bahwa Bank Indonesia akan terus berada di pasar.
Dan melakukan langkah langkah kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Yaitu melalui intervensi di pasar spot.
Maupun juga pembelian SBN dari pasar sekunder.
Dapat kami sampaikan, kami terus juga melakukan stabilisasi ini.
Dan alhamdulillah dengan langkah-langkah stabilisasi ini.
Dan juga koordinasi yang erat dengan Kementerian Keuangan.
Nilai tukar berada relatif terjaga.
Dan juga kenaikan yield SBN juga dikelola secara baik.
Bank Indonesia lebih mengoptimalkan kebijakan makro prudensial akomodatif.
Akselerasi pendalaman pasar uang.
Dukungan kebijakan nasional internasional.
Serta digitalisasi sistem pembayaran.
Itu memang US Treasury kan naik yieldnya.
Ya, yang semula 1,35 naik menjadi 1.
Dan seluruh dunia itu memang mengalami kenaikan yield di surat surat berharganya.
Demikian juga dolar kan menguat.
Dan karenanya seluruh mata uang dunia juga mengalami pelemahan.
Oleh karena itu, kami bersama Kementerian Keuangan.
Mari kita jaga bersama.
Stabilitasnya dari pasar SBN.
Sesuai dengan kesepakatannya Bank Indonesia dengan Kementerian Keuangan.
Kalau pasar tidak kemudian bisa menyerap.
Tentu saja sesuai kesepakatannya Bank Indonesia membeli baik dari pasar perdana.
Kami sampaikan pada konferensi atau pertemuan pertemuan selanjutnya.
Bank Indonesia sudah mempunyai kerangka kerjasama local currency settlement dengan Malaysia.
Dengan Thailand, dengan Jepang.
Dengan Tiongkok dalam tahap finalisasi untuk operasionalisasinya.
Secara kebijakan sudah disepakati.
Teknik operasionalnya sedang kemudian difinalisasi.
Untuk tiga negara, Malaysia, Thailand, dan Jepang.
Kami terus menempuh langkah langkah bersama.
Kami terus mengadakan pertemuan.
Dengan dunia usaha para eksportir di sini.
Maupun juga dunia usaha di mitra negara itu.
Dengan Malaysia dan juga dengan Jepang tadi yang saya sampaikan.
Termasuk juga promosi perdagangan dan investasinya.
Langkah-langkah dalam 2 bulan ini kantor-kantor Bank Indonesia di luar negeri.
Termasuk yang di Tokyo dan Singapura.
Kemarin di Tokyo sangat sukses.
Yaitu Indonesia Pavilionnya itu juga sukses menghadirkan dunia usaha.
Dan juga mempromosikan perdagangan dan investasi.
Termasuk untuk memperluas local currency settlement.